Warga Dusun Paponan, Desa Bejen, Kabupaten Temanggung, Jawa Tengah.
Gempar dengan penemuan mayat bocah berusia 7 tahun.
Yang dibiarkan terbaring di kamar oleh orang tuanya sejak beberapa bulan lalu.
Bocah perempuan bernama Aisyah tersebut diketahui telah meninggal dunia sejak 4 bulan lalu.
Saat ditemukan, mayat bocah tersebut kondisinya sudah hampir menjadi kerangka layaknya mumi.
Hal itu awalnya terungkap ketika tante sang bocah mendapati kabar bahwa Aisyah sedang sakit.
Berniat menjenguk, sang tante justru mendapati sang keponakan.
Sudah tidak bernyawa dengan kondisi membusuk di dalam sebuah kamar.
Menurut pengakuan paman korban Marianto,
Sejumlah saudara korban sudah curiga karena korban tidak terlihat.
Sejak Januari lalu.
Setiap ditanyakan, orang tuanya selalu mengelak dan menyebut bahwa korban sedang berada di rumah kakeknya.
Menurut keterangan Kapolres Temanggung, AKBP Beni Setioadi,
Dugaan awal kasus bermula saat orang tua korban.
Mengaku terpengaruh bujuk rayu seorang dukun untuk meruat korban.
Lantaran diyakini anak tersebut nakal dan dihinggapi makhluk halus.
Korban pun diruat dengan cara ditenggelamkan ke dalam air hingga akhirnya tewas.
Sang dukun kemudian meminta kedua orang tua Aisyah untuk meletakkan jasadnya di tempat tidur.
Menyebut suatu hari Aisyah akan bangun kembali.
Wah, itu anak yang sedang di.
Hinggapi dari dunia lain untuk dilakukan.
Ruwatnya bentuknya ditenggelamkan, terus kemudian nanti diangkat. Nah.
Hingga Selasa siang, polisi terus melakukan penyelidikan dan mengumpulkan saksi-saksi terkait kasus tersebut.
Selain menunggu hasil autopsi, polisi telah menahan 4 orang.
Yakni kedua orang tua korban dan dua tetangga korban yang diduga berperan sebagai dukun.
Tim Liputan, CNN Indonesia.